Cuma tumben aja kamu bawa itu pengawal Om Irfan.
Buat jaga-jaga aja. Ini kan saya bawa Rena mau pergi.
Takut ada apa-apa. Yang lain biar jaga di rumah. Pamit, Mama. Tumben Mas, kamu ngajak pengawalnya Om Irfan untuk ketemu. Elsa.
Udah siap. Kita hari ini jatah ke taman tahu. Neneng seneng deh kalau menghirup udara seger.
Di luar gitu, nggak di kamar terus. Iya, saya.

Hari ini kita ada acara ke taman tahu. Neneng seneng banget deh kalau menghirup udara segar, nggak di kamar.
Terus. Ya, saya juga senang. Elsa? Dia nggak keluar biaya.

Nanti Nino ke sini kan? Gue udah lama banget nggak ketemu sama Nino, dia.
banget nggak ketemu sama nino dia

Apa lagi sih?
Oh iya, sorry.
Nanti ke sini lagi ya. Jangan lupa bawa hadiah dari Nino.
Iya. Ah, gue lupa lagi apa.
Terakhir. Bawa hadiah dari Nino.
Gini.
bahwa dia dari nino
Papa udah mulai diikutin sama orang di Coffee City. Ada yang mengintai Papa, orang yang
Nggak dikenal. Ini mah Mas Al sekarang, Mas Al, sorry.